Putri Presiden keempat RI Yenny Wahid resmi mendukung pasangan Ganjar Pranowo Mahfud MD dalam pemilihan Presiden 2024.
Dukungan Yeni ini juga diikuti dukungan dari kader Gus Dur atau dikenal sebagai Gus Durian.
Kedekatan rasa yang susah untuk digamblangkan dalam sebuah penjelasan ilmiah dan rasional.
Inilah yang menjadi landasan bagi kami untuk menabatkan pilihan.
Profesor Dr. Mahfud MD adalah orang yang selama ini dekat dengan kami.
Beliau adalah orang NU yang juga kader Gus Dur.
Kedekatan ini tentu sudah berlangsung lama.
Kedekatan yang terjalin sejak Gus Dur masih ada.
Kami melihat Pak Mahfud MD merupakan sosok yang dibawa Gus Dur.
terus terus terus
terus terus terus
Menegakkan hukum di Indonesia.
Konsistensi Mahfud ini telah teruji.
Mahfud juga merupakan sosok yang memperjuangkan pluralisme.
Sebagaimana garis perjuangan Gus Dur selama ini.
Dia teguh menyuarakan itu dari masa ke masa.
Karena kedekatan rasa tersebut, kedekatan hati kami tersebut.
Maka kami, barisan para kader Gus Dur, menyatakan untuk mendukung pasangan.
Ganjar Pranowo dan Mahfud MD. Menanggapi Yenny Wahid yang resmi bergabung ke tim pemenangan nasional Ganjar Pranowo Mahfud MD, bacawa pres dari
Koalisi Perubahan Muhaymin Iskandar.
Menyatakan hal tersebut merupakan proses demokrasi di mana semua orang berhak menentukan pilihan.
Masing-masing. Ya nggak apa-apa, itu proses demokrasi biasa yang setiap pemilu pasti masing-masing punya.
Hak menentukan. Ya, setiap pemilu kan berbeda kita, jadi biasa aja.